Mereka patriot di udara, mengepakkan sayap melesat di angkasa.
Demi kedaulatan Nusantara, mereka berjuang sepenuh hati sebagai tanda bakti untuk Ibu Pertiwi.
Selamat Hari Bakti TNI Angkatan Udara ke-73. Tetaplah menjadi sayap tanah airku.